Saudara, di bulan suci Ramadan, Kompas TV melalui program Teman Sedekah Subuh.
Kembali melakukan kegiatan bagi-bagi sahur gratis bagi warga yang membutuhkan.
Di tahun ini, Kota Garut dipilih jadi kota pertama.
Ratusan paket sahur gratis pun dibagikan.
Antrian masyarakat tak henti-hentinya terlihat saat tim Teman Sedekah Subuh Kompas TV.
Mulai berbagi paket sahur gratis dari warung nasi Haur Pancung, Kota Garut, Jawa Barat.
Ramadan kali ini menjadi kali kedua kolaborasi antara teman sedekah subuh Kompas TV dengan Donasi.
Di mana kota Garut menjadi kota pertama yang dipilih.
Makanan sahur yang dibagikan merupakan hasil infak dan sedekah Ramadan pemirsa Kompas TV.
Yang disalurkan kepada mereka yang membutuhkan.
Naiknya harga kebutuhan pokok dan kebutuhan lainnya.
Membuat salah satu pengemudi ojek daring merasa sangat terbantu dengan adanya program ini.
Ia pun tak lupa mengambil santap sahur untuk keluarga di rumah.
Alhamdulillah sih sangat membantu.
Karena di saat ekonomi susah ya, kita bisa makan gratis.
Apalagi menunya kan bagus sekali untuk kesehatan driver khusus.
Pak, tapi tadi ngelihat Bapak juga sekaligus bawa ya untuk orang di rumah atau gimana? Ya.
Bawa saya buat yang di rumah.
Alhamdulillah dikasih makan gratis gitu di rumah.
Untuk setoran juga bisa kurang gitu.
Memanfaatkan kemudahan teknologi untuk bersedekah.
Program Teman Sedekah Subuh yang bekerja sama dengan platform Kita Bisa.
Diharapkan dapat dimanfaatkan pemirsa Kompas TV.
Selama sebulan penuh saat Ramadan.
Respon dengan program yang pernah berjalan tahun lalu lewat Teman Sedekah Subuh.
Sebenarnya ini kayak gerakan warga bantu warga ya.
Kan ya, Kompas hadir nggak hanya sebagai media.
Tapi juga mengingatkan yang mapan untuk membantu yang papa kan.
Nah, jadi ini kita menggalang donasi bagi mereka yang berkecukupan.
Untuk bisa mewujudkan sahur untuk semua kan.
Di tahun ini kita akan ada di Jakarta, Bandung, dan hari ini di Garut.
Jadi mudah-mudahan semakin banyaknya pemirsa Kompas TV yang mau turut berdonasi.
Akan semakin banyak juga paket makanan yang kita bisa bagikan ke masyarakat semuanya gitu sih.
Mudahnya teknologi yang sekarang udah disediakan.
Semoga juga banyak mereka untuk bisa donasi.
Caranya kunjungin link bit.ly/temansedekahsubuh.
Nanti dari situ juga bisa pilih, bisa berdonasi sebanyak apa pun.
Karena seberapapun yang didonasikan sangat bermanfaat.
Program ini juga menggait pelaku usaha kecil.
Yakni warung makan setempat sebagai penyedia paket sahur gratis.
Sehingga tak hanya masyarakat penerima manfaat,
Terbantu dengan adanya program Teman Sedekah Subuh.
Sebagai pengusaha warung makan sangat terbantu.
Berbagi.
Insya Allah mudah-mudahan dengan adanya acara dari Kompas TV ini.
Bisa membantu tambah itulah, tambah rame jualannya.
Selaras dengan nilai pendiri Kompas,
Bahwasanya Kompas tidak hanya sebagai penyebar informasi.
Melainkan juga sebagai pengingat yang mapan untuk menghibur yang papa.
Berkolaborasi dengan Kitabisa untuk mewujudkan sahur untuk semua.
Tim Liputan, Kompas TV.